Gudang yang digunakan sebagai tempat parkir kendaraan pelajar SMK Negeri 1 Surabaya Kamis siang terbakar.
Akibatnya puluhan sepeda motor dan satu mobil box hangus dilalap si jago merah.
Meski tidak ada korban jiwa, kerugian akibat kebakaran mencapai ratusan juta rupiah.
Petugas pemadam kebakaran Surabaya terus melakukan pembasahan bangunan sebuah gudang.
Yang digunakan tempat parkir pelajar SMKN 1 Surabaya di Jalan Karangrejo Timur, Kamis pagi.
Kobaran api menyebabkan puluhan motor para pelajar serta satu mobil box ludes dilalap si jago merah.
Meski api tak meluas, kebakaran sempat membuat panik sejumlah warga yang mengamankan sejumlah perabotannya.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, namun sebelum api menjalar,
Seorang warga mendengar suara ledakan LPG di sekitar lokasi.
Hanya itu LPG, Mas. LPG Awalnya. Yang meledak itu ya. Terus terjadi kebakaran itu, Mas.
Waktu Mas tahu itu di dapur ya berarti ya? Waktu saya tahu itu di atas rumah saya, di gang sebelah kan rumah saya. Oh.
Hingga saat ini, polisi masih memeriksa seorang penjaga parkir yang diduga lalai dalam bertugas.
Yang terbakar ini tempat gudang area parkir sepeda motor.
Ya, untuk jumlah nominal sepeda motornya kita belum bisa menghitung.
Akan kita tinjau kembali.
Meski tidak ada korban jiwa, musibah kebakaran ini.
Menyebabkan kerugian material mencapai ratusan juta rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.